Nama Maher Zain sudah tidak asing lagi bagi para pecinta musik religi tanah air.
Masuk ke Indonesia sejak tahun 2009, penyanyi asal Swedia ini menggunakan strategi mengindonesiakan lagu-lagunya.
Menjadi negara dengan penduduk muslim terbesar, membuat beberapa penyanyi religi luar negeri menginvasi Indonesia.
Maher merupakan penyanyi pop muslim pertama yang menyabet Multi Platinum Award dari Sony Music Indonesia.
Ini membuktikan penjualan albumnya mampu mengalahkan artis populer mancanegara lainnya.
Jejak penyanyi Maher Zain juga diikuti oleh penyanyi berkebangsaan Inggris Harris J.
Banyak yang mengatakan Harris J ini merupakan Justin Bieber versi Muslim.
Namanya mulai populer di Indonesia sejak akhir tahun 2015 lalu melalui lagunya yang berjudul Salamualaikum.
Lagu ini juga dirilis dalam bahasa Indonesia.
Dan rencananya di akhir tahun nanti, Harris J akan menggelar tur konsernya ke seluruh Indonesia.
Satu lagi penyanyi asal Kuwait yang sedang melambung namanya.
Ya, dia adalah Humud Al-Khudar.
Penyanyi ini berada di bawah naungan label yang sama dengan Harris J.
Dan lagunya Kun Anta langsung melesat menjadi favorit fansnya di Indonesia. لا نحتاج المال كي نزداد جمالا.
Jika mereka memilih untuk mengubah lagu mereka ke dalam bahasa Indonesia,
Penyanyi pop religi Opick justru memilih cara sebaliknya.

yang disiarkan ke surabaya
saya juga sempat nyanyi di tv gaza yang disiarkan ke surabaya

Seluruh jazirah Arab.
Saya nyanyi nyanyi bahasa Indonesia saja.
Enggak, saya mau Indonesia saja.
Dan seru gitu.
Yang namanya internasional itu mestinya kayak gimana sih?
Apa kita harus nginggris atau ngamerika atau apa?
Antusiasme masyarakat Indonesia terhadap kedatangan
Para musisi mancanegara ini menunjukkan bahwa musik religi
Semakin mendapat tempat sejajar dengan musik-musik lainnya.
Saya Gria Putri, Jakarta.